Kecil nggak ya, Pak? Tingginya segini, agak coklat kulitnya. Rambutnya pendek segini, Pak. Oh, tadi saya memang
Sempat lihat anak perempuan itu, sepertinya dia jalan ke.
Ya, sama-sama. Kamu itu gila ya?
Minta kira-kira dong, Ma.
Mungkin saya bawa-bawa.
Uang sebanyak itu. Ya kalau memang belum.
Ada kan bisa dicicil.
Iya kan? Atau dengan uang yang ada sekarang aja. Atau ibu mau
Memberikan.
Yang hilang apa, Ma? Ya udah, nggak usah dipermasalahkan. Percuma juga. Kalau nggak mau dibalikin ya udah.
Lain aja. Aneh. Lara takut.
Kamu takut dokter? Ya ampun sayang.
Kamu nggak perlu takut karena kamu.
Allah jaga Lara. Iya, sayang.
Kan Tante sampai lupa.
Lara nggak takut. Lara, ke dokternya sama ibu aja ya. Enggak, Lara tunggu Tante Dewi.
Enggak, Lara mau sama Tante Dewi. Enggak, sama ibu aja ya. Sama ibu aja. Udah, Lara. Lara sama ibu aja. Tante Dewi. Lara? Lara! Ya Allah. Lara! Ah! Hei! Jambret! Jambret! Tolong! Tolong saya dijambret, saya.
Rupanya kamu yang menjamret saya.
Kurang ajar ya.
Saya bisa lapor kamu ke polisi, tahu nggak?
Silahkan Ibu lapor kepada polisi.
Begitu ibu lapor.
Surat itu sudah tersebar ke keluarga Ibu.
Itu memang fotokopian.
Dan saya masih banyak di rumah.
Tapi ibu tahu kan sekarang?
Bahwa Andre itu bukan anak kandung ibu.
Tapi Ibu nggak usah khawatir.
Saya akan tutup mulut.
Saya tidak akan bicara kepada siapa pun.
Saya salah bicara rupanya.
Kalau ada semacam harga yang sesuai.
Ibu mengerti maksud saya?
itu apa yang kamu minta
Es teh manisnya aja deh satu.

Gitu sih.
Kok jahat sama ibu?
Mau ibu pergi?
Ini kan kue coklat kesukaan kamu.
Ibu juga bawain boneka buat kamu.
Lara, jangan bikin ibu marah. Lara. Lara diam. Lara diam. Lara diam. Non. Apaan sih?
Lila apa-apaan sih? Mau main pukul
Aja. Apa-apaan sih? Lara ini anak kandung Nonila sendiri kan? Loh, ngapain sih mereka bawa
Kalau caranya kayak gini terus mah.
Yaudah, sini Lara.
Mau.
Non, jangan paksa gitu dong.
Mesti dirayu dulu kalau anak kecil.
ditanya dulu ke noni apa
Apa?
Kamu lihat Lila bawa Lara ketemu sama Gustaf.
Pokoknya aneh banget deh.
Maya jadi heran.
Setahu Maya, Mas, kalau Mbak Lila itu nggak kepingin deket-deket sama Lara.
Hubungannya mereka apa ya, Mas ya?
Tiba-tiba aja gitu mereka pergi berdua.
Memang ada kemungkinan kalau Lara anaknya Lila.
Kemungkinan besar ayahnya adalah aku.
Kalau Lara memang anak kami berdua.
Kenapa selama ini Lila sembunyikan?
Apa untungnya coba buat dia?
Kecurigaanku terlalu berlebihan.
Mai, biarin aja lah.
Lagian itu kan bukan urusan kita.
Sebaiknya kita jangan ikut campur.
Kira dong, mana mungkin saya bawa-bawa uang.
Sebanyak itu. Ya kalau memang belum ada kan bisa dicicil, iya kan? Atau dengan uang.
Atau ibu mau saya memberi
Surat itu kepada.
Ya sudah, cepet dong kasih uangnya.
Gak repot kan?
Kok Mama di sini?
Nggak tahu, ke sana yuk.
Andre, kamu ngapain di sini?
Kalian ingin tahu kenapa ibu kalian memberikan uang kepada saya?
Sebenarnya apa, Pak?
Sebenarnya apa aku tanya sama Bapak?
Atau saya mau panggil polisi, Pak?
Iya, sekarang. Karena Bapak udah mengganggu ibu saya.
Eh, kamu jangan ngomong sembarangan ya.
Andre juga nggak perlu ya kalau ngomong kayak gitu, nggak usah kasar ya sayang ya.
Enggak, dia nggak kasar kok.
Jadi kalian ingin tahu?
Kenapa ibu ini memberikan uang kepada saya?
Ibu kalian pernah menabrak saya.
Dan uang ini untuk mengganti biaya pengobatan saya.
Apa benar semua itu, Ma?
Itu benar sekali.
Makanya tadi Mama bilang, tolong kamu jangan kasar sama Pak Hamid.
Karena memang mama yang salah, mama pernah nabrak dia.
Eh, tadi ngomong-ngomong kalian belum bilang kalian ngapain di sini?
Oh, Dre, kita kan harus cari Lara.
Kayaknya Lara nggak di sini.
Wah, kita pergi dulu ya.
Ya udah, Ma. Sekarang aku cari Lara dulu ya.
Dan Bapak nggak usah mengganggu ibu saya.
Ibu nggak usah GR.
Nggak usah berterima kasih kepada saya. Saya bukan kasihan sama ibu.
Tapi kalau saya bicara kan saya rugi, hanya dapat duit segini.
Ya, suatu saat saya akan minta lagi.
Toh surat yang asli ada pada saya.
Kamu mau memeras saya gitu maksudnya?

Sampai jumpa.